Bulan pandemi COVID-19 menyebabkan bisnis retail di Indonesia menjadi lesu.
Para pedagang di pusat perbelanjaan seperti di ITC Kuningan, Jakarta Selatan sangat merasakan dampaknya.
Dina misalnya, pedagang pakaian ini mengatakan jika sebelum pandemi,
Angka penjualannya bisa mencapai di atas 100 juta rupiah.
Itu sih saya rasa bakal cepat membaik omsetnya kalau misalnya pandeminya udah berakhir kan.
Otomatis orang-orang yang tadinya bekerja dari rumah udah mulai ngantor.
Nanti jam kantor bisa sambil lihat-lihat, makan siang sambil belanja juga.
Biasanya kan orang kantor yang lumayan banyak belanjanya.
Pandemi COVID-19 menyebabkan daya beli masyarakat menurun drastis.
Konsumen mau tak mau harus benar-benar bisa mengatur.
alur alurnya yang diperlukan untuk menjaga keuntungan
Agar tidak keteteran.
Apakah sekarang selama pandemi Masnya ada alokasi khusus untuk pos-pos anggaran?
Untuk berbelanja kebutuhan atau gimana?
Oh iya, penghematannya secara ketat.
Karena semua orang harus pegang uang cash hari ini.
Nah, semua orang harus pegang uang cash.
Siapa pun dia harus saving karena kita nggak tahu sampai kapan corona ini berakhir.
Bima Yudhistira mengatakan,
Kondisi resesi yang terjadi saat ini sangat memukul sektor retail di tanah air.
Hal ini mengakibatkan masyarakat akhirnya lebih menyiapkan dana darurat untuk berjaga-jaga.
Apabila nanti terjadi PHK atau omset usaha menurun tiba-tiba.
Nah, ini yang membuat masyarakat akhirnya menunda untuk melakukan belanja.
Yang sifatnya tidak terlalu mendesak.
Kan kita juga melihat bahwa retail itu dengan jumlah penduduk Indonesia
270 juta orang.
Retail selain berfungsi sebagai konsumsi langsung,
Retail itu biasanya dalam situasi normal juga dianggap sebagai tempat hiburan.
Jadi ke supermarket, kemudian ke minimarket, itu ada rekreasi di situ.
Agar bisa bangkit dari keterpurukan, Bima Yudhistira mengatakan,
Pengusaha retail harus melakukan downsize.
Atau menjual barang dengan menyesuaikan kondisi daya beli masyarakat.
Daripada menjual barang dalam jumlah banyak dan besar,
Sebaiknya menjual barang dalam skala kecil.
Pengamat ekonomi dari Indef Bima Yudhistira mengatakan,
Terpukulnya sektor retail di Indonesia dipengaruhi oleh tiga faktor.
Faktor yang pertama adalah berkurangnya konsumsi masyarakat menengah ke atas.
Kemudian faktor yang kedua adalah adanya perubahan perilaku konsumen di Indonesia.
Disebabkan karena kondisi resesi di Indonesia.
Dan untuk faktor yang ketiga adalah kondisi pandemi membuat masyarakat takut berbelanja.
Atau datang ke pusat perbelanjaan karena takut tertular COVID-19.
Arman Helmi, Fajar Indrajaya, Jakarta.